Dan dari agenda kepresidenan, Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas terkait integrasi perencanaan dan penganggaran untuk maksimalisasi pembangunan nasional.
Rapat terbatas digelar Senin siang di Kompleks Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Selain mengingatkan para menteri untuk lebih jeli lagi melihat sinkronisasi antara perencanaan dan penganggaran untuk pembangunan.
Presiden juga mengingatkan agar jajaran kementerian dan lembaga memperbaiki sistem komunikasi untuk membahas masalah perencanaan dan penganggaran ini.
Dengan cara menghilangkan ego sektoral yang selama ini dianggap menjadi penghambat hubungan antar kementerian dan lembaga.
Alokasi anggaran dan output yang akan dihasilkan oleh masing-masing kementerian dan lembaga harus dicermati secara detail, secara rinci.
Dan dikaitkan dengan pencapaian sasaran prioritas yang telah berkali-kali saya sampaikan. Bongkar penyakit ego sektoral, cara berpikir.

Dan sebaliknya, Bappenas juga tidak boleh lagi terperangkap oleh gaya sektoral atau bahkan menjadi perpanjangan tangan dari kepentingan sektoral.